Kau tidak bisa mengalahkanku, Siliwangi.
Jangan jumawa, Patiraga.
Dewata tidak akan membiarkan.
Kenapa dia mengenakan pakaian Siliwangi?
Kau pikir dengan merubah ragamu,
Kau akan bisa menghindar dari kematianmu.
Aku akan tetap mencabut nyawa.
Tidak ada gunanya.
Melampiaskan dendam kesumat.
Yang membuat hatimu membatu.
Itu akan membuat terluka orang-orang yang tidak berdosa.
Lihatlah para penduduk.
Mereka sangat menderita.
Dan itu semua karena ulahmu.
Kaulah yang harus disalahkan.
Mereka menjadi korban.
Karena dosa-dosamu di masa lalu.
Terus menyalahkan orang lain. Justru itu akan menyakiti kehidupan kamu. Kau ingat, Ki Patiraga.
Kejadian itu, keluarga kamu kena musibah. Ki Patiraga, orang yang pertama yang bertanggung jawab adalah
Kau sendiri yang membawa keluarga kamu ke dalam musibah. Bukan orang lain. Bukan siapa-siapa.
Jika seperti ini terus.
Maka seluruh ilmuku bisa dia kuasai.
Apa yang harus aku lakukan?
Ada apa, Siliwangi?
Keluarkanlah semua jurus pamungkasmu.
Atau aku yang akan menghabisimu.
Atau jangan-jangan kau sudah kehabisan jurus.
Biar aku saja menghabisimu.
jagad dewa batara
Jagat Dewa Batara.
Dia sudah menguasai jurus ini.
Kalian tidak apa-apa?
Tidak apa-apa, Syekh.
Kalian segera pergi dari sini.
Selamatkan diri kalian.
Kami ingin tetap di sini.
Membela Pajajaran, membela Siliwangi.
Tanah Pajajaran adalah tanah kelahiran kami.
Sudah semestinya kami membela sampai titik darah penghabisan.
Tidak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayo, Syekh. Ayo, Syekh. Mari, Syekh. Ki Patiraga merasuki tubuh Sancadolaya. Pantas.
Agar menolong Gusti Prabu.
Siapa orang itu?
Kenapa dia mengenakan pakaian seperti Gusti Prabu Siliwangi?
Kau tidak bisa mengalahkanku, Siliwangi.
Jangan jumawa, Patiraga.
Dewata tidak akan membiarkan.
Dia adalah Gusti Prabu Siliwangi.
Kenapa wajahnya bisa berubah seperti itu?
Bagaimana jika Gusti Prabu kalah?
Pajajaran bisa hancur.
Sebaiknya kita berdoa.
Bisa ditiru oleh Patiraga.
Aku harus menahan serangannya semampuku.
Akhirnya kau keluar juga seluruh jurusmu.
Sekarang seluruh jurusmu sudah kukuasai.
Kau tidak akan bisa mengalahkan.
Kalau aku mengeluarkan jurus lain.
Patiraga akan kembali menirunya.
kau tidak akan bisa mengalahkan dirimu